Udah ganteng, pinter, sopan banget.
Mama duduk di mana sih?
Kalau manggil tuh nyolek dulu, nyuruh si.
Apa abah kaget bisa jantungan.
Abah sms sama siapa sih senyum senyum kayak gitu?
Itu SMS-an apa, Mod?
Oh iya, sama teman Abah.
Masa sama temen senyum-senyum.
Nggak boleh, teman abah mah lucu.
Eh, ulah atuh Neng, eta teh ngaranna praktesi.
Biarin lah, suka-suka Abah.
Neng mah kope lah.
Kepo Abah, kepo.
Ya eta maksud Abah.
Oh, jadi abang mau main privacy.

Oke, kalau gitu mulai dari sekarang.
Neng juga mau privacy privasian sama Abah ya.
Wah, wah, wah, jangan, jangan, jangan, tidak, tidak.
Sebentar ya, biar Abah balas dulu ini teh SMS-nya ya.

Ah, nggak percaya orang Abah lagi SMS.

Payang.
Abah tambah bikin aku curiga.
Bah, angkat teleponnya.
Sok atuh kalau dari mama mah angkat.
Biasa aja tuh Abah, gak usah ngotot gitu ngomongnya.
Sayang, kamu bisa datang ke butik mama.
Nggak? Mama mau minta tolong nih.
Anterin gaunnya Tante Rina.
Soalnya mama ada kerjaan lain, jadi nggak bisa nganter ke sana.
Oh, yaudah oke deh.
Ya sekarang Mondi ke sana ya.
Aku kayaknya udah harus jalan nih.
Mama aku minta bantuan.
Oh ya udah gak apa-apa.
Gak apa-apa ya? Iya, tapi belum selesai ngajarin kamu.
Udah kan tadi kamu udah ngejelasin rumusnya, ntar biar Abah aja yang bantu Neng ya.
Ah, Abah mah bodoh, Neng.
Nggak sepintar si Kemot.
Udah dikasih rumusnya, nanti tinggal jalan.
Motor mah bisa abah mah sok.
Ya sudah, hati-hati ya.
Kamu ya.
Masih aja mau bersentuhan coba-coba.
Udah kan tadi sudah selesai kopi anak.
Mana belum lihat Neng SMS.
Mama kenapa sih yang gak ngerepotin lah.
Yang ada juga kan selama ini Mondi yang ngerepotin mama.
Ih, itu mah udah tugasnya mama.
Itu tugasnya papa.
Kamu jangan salahin papa kamu.
Mama gak mau kamu benci sama papa.
Karena biar bagaimanapun juga dia itu darah daging kamu.
Udah, lupain ya.
Beneran nih, Mama gak ngerepotin kamu.
Enggak lah, Ma. Kalau ngerepotin nggak mungkin lah Mondi ke sini mau bantuin Mama.
Mama mau nagih dulu.
Mama siapin dulu ya.
Beliau terus kerja keras sampai malam gini.
Untuk menghidupin keluarganya.
Oh iya, Doni, kamu udah ngeliat fotonya Reva belum?
Kan udah dikirim sama Pak Bey, udah lihat?
Kalau aku lihat di fotonya sih.
Ih, aslinya juga cantik Doni.
Dia itu anaknya masih polos banget.
Dia belum pernah pacaran.
Maka dari itu kita pengen jodohin Doni sama Reva.
Karena dia tuh terlalu polos.
Takutnya nanti dimanfaatin kepolosannya sama laki-laki yang tidak bertanggung jawab.
Ya kali-kali aja Doni sama Reva itu memang berjodoh beneran.
Ya kan? Kita pasti senang banget.
Jadi mungkin masih jauh kalau bicara perjodohan.
Bisa saja dia lagi pingin kuliah dulu atau kerja.
Dan keputusan itu nanti di tangan Reva tentunya.
Iya mas, justru itu kita harus dapetin orang yang pinter.
Supaya bisa bimbing Reva menjadi orang yang baik juga.
Nah, cocok nih sama Doni.
Dia menguasai matematika dan IPA secara keseluruhan.
Kuliahnya aja di Teknik UI.
Reva itu ngeh kalau dia bakalan dijodohin.
Nanti yang ada Reva itu mundur dan bakalan menghilang dari Doni ya.
Jadi lebih baik kita menjodohkan Doni dengan Reva secara halus.
Nah, kalau kita menjodohkan Doni dengan Reva secara halus.
Itu bakalan lebih bisa.
Bener gak, Mas?
Saya setuju itu.
Karena Reva juga masih sangat muda.
Biasanya remaja kalau bicarain soal pernikahan.
Dia suka parno.
Ngebayangin pernikahan jadi ibu rumah tangga lah.
Biasa itu anak muda.
Persis seperti Adriana dulu.
Dulu gue juga kepaksa kali nikah sama lo, Be.
Bisa aja sih, Mas.
Gimana kalau kamu jadi guru private-nya Reva?
Karena kan Reva sebentar lagi UAN.
Mas. Jadi secara halus kita menjodohkan Doni sama Reva.
Ya nggak bener, pakai metode belajar.
Saya setuju itu.
Karena bukan hanya jodoh aja.
Tapi ilmu itu penting buat masa depan.
Kamu mau ikutin rencananya Tante B?
Enggak banget, aduh.
Kelamaan jadi bini B, gue makin berasa tua deh.
Untung aja belum keriput.
Oke, kalau begitu.
Besok kamu datang ke rumah Pak B.
Langsung jadi guru privatnya Reva.
Bener kan, Pak Be?
Makin cepat ya makin baik.
Tapi Doni sendiri gimana?
Gak keberatan kan?
Besok saya usahain datang ya, Om.
Gue yakin banget.
Udah ganteng, pinter, sopan banget kayaknya nih anak.
Mama duduk di mana sih?
ibu apa kabar

Ha.
Ya udah gak apa-apa deh gue tungguin.
Yaudah, tapi cepetan ya.
Sendiri sih, lagi nungguin nyokap mau ke sini.
Oh, aku sih juga lagi nungguin temen, cuman biasalah dia suka ngaret gitu.
Aku boleh duduk di sini dulu nggak? Sambil Boleh.
Boleh, boleh, boleh.
Bentar deh. Mbak.
Makasih Mas, Mbak.
Aku mau yang ini aja, Mbak.
Kopi aja deh.
Aduh Boy, sorry aku jadi gangguin kamu.
Soalnya emang temen aku suka ngaret gitu kalau janjian.
Oh ya Boy, kalau menurut kamu nih ya, gimana sih cara menyikapi temen yang suka datang telat nggak tepat waktu gitu?
Ya kalau menurut gue.
ya iya terima kasih